Rabu pagi, warga Jalan Keramat Pulo, Senen, Jakarta Pusat dibuat panik oleh kebakaran yang terjadi di permukiman mereka.
Warga berupaya menyelamatkan harta benda dan surat berharga dari jilatan api.
Dugaan sementara kebakaran berasal dari korsleting listrik yang terjadi di lantai 2 salah satu rumah warga.
Perumahan padat penduduk yang didominasi oleh material kayu membuat api dengan cepat meluas.
Sebanyak total 17 unit mobil pemadam kebakaran dan 68 personil diterjunkan untuk menjinakkan si jago merah.
Hingga Rabu siang ada 33 rumah hangus terbakar.
Akibat kebakaran di kawasan Pasar Gaplok, Senen, Jakarta Pusat ini, perlintasan KRL dari Pasar Senen Gang Sentiong sempat terganggu selama 2 jam.
Dugaan sementara itu dari yang di korsleting listrik aja, kos-kosan ya seperti itu.
Alhamdulillah sampai terakhir ini kita belum terima berita ada korban yang terjebak.
Atau ada korban yang warga yang belum ditemukan.
Mudah-mudahan nihil gitu. Luka-luka pun sama. Kita belum dapat berita.
Api akhirnya berhasil dipadamkan pada Rabu siang.
Warga pun masih berusaha mengais sisa-sisa barang yang masih bisa diselamatkan.
Erni, salah seorang korban kebakaran, mengaku tengah berjualan di pasar hingga tak dapat menyelamatkan harta bendanya saat kebakaran terjadi.
Aduh, gimana rasanya gitu dari kecil di sini.
Kondisi rumah sekarang seperti apa?
Habis barang saya nggak ada yang selamat.
Jangan baju ini aja dipakai.
Kakak saya buku nikah, mas saya ada.
Warga berharap agar pemerintah terkait dapat segera memberikan bantuan berupa pengungsian hingga bantuan logistik lainnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.